Yang mengizinkan mantan narapidana korupsi bisa kembali mencalonkan diri sebagai wakil rakyat pada pemilu 2019. Panwasli di Aceh dan Panwaslu Toraja Utara dan Sulawesi Utara mengabulkan gugatan agar bekas narapidana korupsi bisa mencalonkan diri dengan mempertimbangkan Undang-Undang Pemilu Nomor 7.
Panwaslu di tiga daerah itu menolak peraturan Komisi Pemilihan Umum nomor 20 tahun 2018.
Yang melarang mantan narapidana korupsi. Tapi hari ini Tata tanya ya.
Keputusan ini membuat KPU memanggil Bawaslu.
Karena peraturan KPU sudah disahkan oleh
Tata kelola pemerintahan. Kementerian Hukum dan HAM.
Peraturan KPU nomor 14 tahun 2000.
Juga peraturan KPU nomor 20 tahun 2018.
Masing-masing tentang pencalonan anggota DPD.
Dan pencalonan anggota.
DPR dan DPRD.
Itu nyata-nyata berlaku.
Dan sudah diundangkan.
Artinya posisi peraturan KPU.
Yang mengatur pencalonan anggota DPD.
DPR dan DPRD itu.
Itu mengikat semua pihak.
Baik penyelenggara pemilu.
Maupun peserta pemilu.
Penyelenggara pemilu kan meliputi KPU.
Bawaslu dan DKPP.
Bawaslu dalam hal ini.
Yang sah dan berlaku.
Dan saat ini kami sudah terhubung.
Dengan Silvano Hajid. Selamat malam.
Vano, jadi apa sebenarnya?
Peristiwa yang terjadi di tiga daerah ini.
Jadi caleg mantan napi koruptor.
Kemudian diloloskan oleh Bawaslu.
Tentu sebenarnya KPU.
Kecewa dengan keputusan Bawaslu.
Di tiga daerah ini.
Terutama kalau misalnya tadi kita coba detailkan sedikit.
Yang pertama adalah Tanah Toraja.
Dari Sulawesi Selatan.
Di sini calon anggota DPRD.
Sebagai pemohon kepada.
Panwaslu, kemudian ada daerah lainnya.
Dengan pemohon calon anggota DPD.
Dan kemudian di sini memohon.
Kepada Panwaswil. Kemudian yang ketiga adalah
Provinsi Sulawesi Utara, calon anggota DPD.
Ini sebagai pemohon kepada.
Bawaslu. Ketiga.

Bahwa peraturan KPU.
nomor dua puluh tahun dua ribu delapan belas
Pemilu 2019 mendatang.
Di tiga daerah tersebut.
Yang menyatakan bahwa.
Korupsi tidak bisa.
Mengikuti atau berkontestasi.
Dalam pemilu 2000.
Mendatang menjadi anggota.
DPRD, DPR maupun DPD.
Nah, kemudian kalau kita
Lihat dari sisi Bawaslu atau.
Bawaslu, Panwaslu, dan juga
Kemudian di sini.
Ada mereka mengacu.
Kepada Undang-Undang Pemilu Nomor 7 Tahun 2017.
Ungkapkan di sini adalah pasal 245.
Yang menyatakan adalah.
Bahwa narapidana korupsi.
Atau koruptor, mantan narapidana.
Korupsi ini bisa mencalonkan diri.
Sebagai anggota DPR, DPRD.
Maupun DPD, namun harus.
Mantan koruptor ini kepada publik.
Dilihat sejak awal tadi.
Yakni Wahyu Setiawan juga sempat mengungkapkan.
Bahwa saat dibentuknya.
Peraturan KPU dan.
Anggota DPRD, DPR maupun.
DPD untuk bebas.
Kasus korupsi terutama.
Salah satunya adalah.
Di sini Bawaslu juga sejak awal.
Resisten terhadap PKPU karena.
Sudah ada instrumen lainnya yakni.
Undang-Undang Pemilu Nomor 7.
dua ribu tujuh belas sementara kalau misalnya tadi kita lihat
Beberapa poin penting.
Hal ini yakni adalah tiga daerah yang kemudian.
Permintaan calon anggota DPD maupun.
Tetapi pada akhirnya KPU.
Menyampaikan kajian atau.
Kepada Mahkamah Agung.
Peraturannya begitu, jadi sehingga.
Ketika PKPU ini sudah.
Disahkan oleh Kemenkumham atau diundangkan.
Meskipun kita tahu beberapa.
Bulan sebelumnya terjadi pro dan kontra.
Terhadap PKPU di.
Level kementerian dari Kemendagri.
Maupun Kemenkumham kemudian.
Bawaslu juga termasuk yang kontra dalam.
Hal ini karena tadi saya sudah.
Ungkapkan sebelumnya bahwa sudah.
Ada instrumen undang-undang lainnya dalam.
Pengatur pelaksanaan pemilu 2019.
Mendatang, termasuk PKPU ini, apakah
Nantinya akan ada aksi selanjutnya dari
Bawaslu untuk uji materi PKPU ke.
Mahkamah Agung. Kita masih nantikan.
Ini, tetapi sebenarnya keputusan dari
Tiga daerah ini pada akhirnya ditunda.
Oleh KPU sampai.
Bawaslu melaporkan atau uji materi ke.
Mahkamah Agung. Putri.
Oke, baik. Silvano Hajid dari Gedung KPU.
Jakarta, terima kasih.
Dan meski jelas ada larangan yang
Tercantum pada peraturan KPU nomor
Tahun 2018, sejumlah mantan narapidana.
Tetap mencoba mendaftar atau didaftarkan.
Oleh partai politik menjadi calon anggota.
Legislatif, tapi terobosan hukum ini.
Justru dianulir oleh sejumlah putusan.
Sengketa yang dikeluarkan oleh sejumlah
Pengawas pemilu di daerah.
Larangan bagi mantan koruptor menjadi
Calon anggota legislatif tercantum dalam.
Peraturan KPU Nomor 20 Tahun 2018.
Meski jelas ada larangan, sejumlah mantan
Narapidana tetap mencoba mendaftar.
Menjadi calon anggota legislatif.
Salah satunya adalah Ketua DPD Gerindra.
DKI Muhammad Taufik yang pernah menjalani.
Hukuman karena kasus korupsi pengadaan.
Barang dan alat peraga pemilu tahun 2004.
Taufik mengaku keberatan disebut tidak.
Memenuhi syarat dalam verifikasi bacalek.
DPRD DKI 2019-2024 lantaran adalah.
Larangan mantan napi koruptor untuk ikut.
Nyaleg. Menurut Taufik, KPU tidak berhak.
Membuat peraturan sendiri.
Buatan KPU ya dengan membuat saya.
Menurut saya melanggar undang-undang. KPU berpegang pada
PKPU. Justru PKPU-nya itu yang melanggar.
Undang-undang itu loh. Meski pengawas pemilu di
Sejumlah daerah mencoret nama para mantan.
Napi korupsi dari calon legislatif.
Terobosan hukum ini justru dianulir oleh.
Sejumlah putusan sengketa yang dikeluarkan.
Oleh sejumlah pengawas pemilu di daerah.
Seperti Panwasli Aceh, Panwaslu Tanah.
Toraja dan Bawaslu Sulawesi Utara.
Dirangkum dari laman detik.com, panitia.
Pengawas pemilihan Aceh mengabulkan.
Gugatan mantan narapidana korupsi Abdullah.
Puteh terhadap Komisi Independen.
Pemilih. Dalam putusan ini, komisioner
Panwaslih Zuraida Alwi memiliki dasar bahwa
Hak pilih dan memilih seseorang diatur.
Dalam Undang-Undang Dasar.
Sebelumnya, Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Memandang lembaga legislatif seperti DPR.
Harusnya diisi orang yang betul-betul.
Bersih. Kita ingin ke legislatif itu orang yang
Betul-betul bersih, betul-betul mempunyai.
Martabat, mempunyai kewenangan yang baik. Kalau dia
Residivis masuk ke situ kan tentu tidak enak juga.
Saya bilang mencari kerja saja yang biasa harus butuh surat keterangan berkelakuan baik dari polisi.
Masa sudah jelas ada masalahnya sih bisa diizinkan lagi menjadi anggota DPR.
Peraturan KPU nomor 20 tahun 2018 tegas mengatur bahwa partai politik peserta pemilu.
Dalam pencalonan anggota DPR dan DPRD menandatangani fakta integritas.
Untuk tidak menyertakan mantan terpidana bandar narkoba, kejahatan seksual terhadap anak, dan korupsi.
Demikian pula pengaturan untuk pencalonan anggota DPD yang diatur melalui pengaturan PKPU nomor 14 tahun 2000.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.
Terobosan hukum yang digulirkan KPU yang melarang ex-napi.
Korupsi nyalek justru dianulir oleh sejumlah putusan sengketa yang dikeluarkan oleh pengawas pemilu di daerah.
Apa benar ada penolakan Panwas di daerah terhadap PKPU nomor 8 tahun 2018 ini?
Atau ini memang celah yang digunakan oleh para napi ekskoruptor untuk bisa maju kembali terpilih menjadi wakil rakyat.
Dan kami akan membahasnya malam ini bersama sebelah kiri saya ada Fritz Edward Siregar, anggota Bawaslu RI.
Bang Frits, selamat malam.
selamat malam pak
Terima kasih sudah hadir di sini.
Kemudian ada Bang Ferry Amsari, peneliti Pusako ya.
Pusat Studi Konstitusi Universitas Andalas.
Bang Ferry, terima kasih sudah hadir di sini.
Dan melalui sambungan telepon ada Faizah, Ketua Panwaslih Provinsi Aceh.
Selamat malam, Ibu Faiza.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Saya ke Ibu Faiza terlebih dulu.
Bu Faiza bisa jelaskan kembali kepada kami, jadi dasar keputusan Panwasli Aceh pada saat itu untuk meloloskan Abdullah Puteh ya.
Untuk kembali maju.
DPD Republik Indonesia?
Jadi kita menerima pasca Pak Abdullah Putih ditetapkan TMS oleh KIP Aceh.
Kami menerima permohonan penyelesaian sengketa.
Kemudian permohonan penyelesaian sengketa itu ketika sudah terpenuhi syarat formil materialnya kita register.
Dan kita melakukan mediasi yang pertama.
Di mediasi itu tidak tercapai apa namanya.
Kesepakatan, kemudian kita lanjutkan dengan proses adjudikasi.
Nah, dalam proses itu kami sehingga memutuskan bahwa Abdullah Putih bisa mencalonkan diri sebagai anggota DPD.
Karena seluruh syarat yang diamanahkan dalam Undang-Undang Nomor 7, terutama pasal 182 itu telah dipenuhinya.
Nah, terkait dengan beliau itu adalah seorang mantan terpidana.
Itu diatur dalam Undang-Undang Nomor 7 itu pasal 182 itu di huruf G-nya itu.
Tidak pernah dipidana penjara berdasarkan putusan pengadilan yang telah memperoleh kekuatan hukum tetap.
Karena melakukan tindak pidana yang diancam dengan pidana penjara 5 tahun atau lebih.
Kecuali telah secara terbuka dan jujur mengemukakan kepada publik.
Bahwa yang bersangkutan adalah terpidana.
Dan Pak Abdullah Putih sudah melakukan publis itu.
Kemudian kita juga mengambil konsideran hukum bahwa KUHP itu di pasal 35.
Terpidana itu bisa diberikan pidana tambahan.
Misalnya dia tidak boleh memilih dan dipilih atau dicabut haknya.
Tetapi melalui putusan hakim.
Dan ini tidak ada putusan hakim yang memberatkan dia pasca.
Terpilih gitu ya.
Untuk dicabut hak politiknya gitu ya?
Kemudian juga ada jurisprudensi yang kita gunakan.
Misalnya ada putusan MK 42 dan putusan MK 51.
Yang memperkuat bahwa mantan terpidana ini berhak mencalonkan dirinya dalam pemilihan umum.
Ketika dia memberikan ruang ke.
Mempublikasikan dirinya secara jujur dan terbuka bahwa dia adalah mantan terpidana.
Dari tadi yang dijelaskan tidak ada PKPU, iya?
Jadi kami memandang bahwa PKPU nomor 14 itu melahirkan norma baru.
Melahirkan norma baru yang tidak diatur dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2000.
Norma apa itu, Bu Faiza?
Mantan narapidana koruptor, kemudian mantan narapidana kejahatan seksual terhadap anak.
Itu tidak boleh mencalonkan diri.
Jadi kami menilai bahwa PKPU nomor 14 itu melahirkan norma baru.
Harusnya peraturan di bawah undang-undang itu harus sejalan dengan undang-undang di atasnya.
Jadi ketika PKPU ini bertentangan dengan undang-undang, maka kami memandang bahwa undang-undanglah yang harus kita jalankan.
Oke, bahwa undang-undang yang harus dijalankan.
Tapi saya yakin sekali juga Bu Faiza mengerti bahwa roh atau niatan dari PKPU ini dibuat adalah intinya untuk mencegah koruptor bisa kembali ke kursi wakil rakyat.
Betul, kami paham itu.
Tapi negara kita adalah negara hukum, di mana kita menjadikan hukum itu adalah sebagai panglima.
Nah, kami juga paham bahwa pemberantasan korupsi itu merupakan semangat nasional.
Dan kami tidak memungkiri itu.
Bukan kami sepakat bahwa koruptor itu adalah korupsi itu adalah bukan kejahatan, tidak juga demikian.
Tapi peraturan membolehkan seseorang itu bisa menjadi ikut dalam pemilu ketika dia sudah menjalani hukumannya dan mempublikasikan dirinya bahwa dia adalah mantan koruptor.
Oke, Bu Faiza, kalau tidak salah catatan saya ada sekitar 5 orang ya, 6 orang ya, mantan koruptor yang ditangani Panwaslih Aceh, betul?
Enggak, Bu, yang sedang kita tangani dan baru selesai itu baru satu.
Oke, tapi ada yang lain yang kemudian memasukkan sengketa?
Untuk tingkat provinsi baru ada satu lagi dalam proses, tetapi bukan persoalan ini, persoalan lainnya. Ya.
Oke, karena kalau dari catatan saya ada dari PKS, kemudian Sira.
Juga partai lokal, kemudian Golkar, PBB, dan Nasdem. Juga beberapa di antaranya.
Itu di tingkat kabupaten.
Iya, di tingkat kabupaten kota.
Berproses. Sedang.
Jadi ada juga chance mereka untuk lolos.
Bukan hanya yang koruptor ini Pak, yang seperti PKS itu mereka itu umumnya yang sedang berproses di kabupaten kota itu bukan mantan koruptor atau mantan napi.
Tetapi dicoret dalam DCS karena TMS ya?
Tapi kemudian hari ini KPU sudah memutuskan, kalau tidak salah tadi disampaikan rekan saya, untuk menunda.
Jadi keputusan Panwasli.
Sebetulnya keputusan sengketa yang diputuskan oleh pengawas pemilu itu adalah final dan mengikat.
Dan kemudian kemarin itu ada beberapa KPU sudah meminta Bawaslu untuk mengoreksi putusan kami.
Tetapi diatur dalam Perbawaslu bahwa yang memiliki legal standing untuk mengajukan koreksi putusan pengawas pemilu kepada Bawaslu itu adalah pemohon, bukan termohon.
Tapi bagaimanapun Bu Faiza, kembali saya menanyakan kepada Anda.
Banyak sekali pertanyaan sekarang.
Karena kebetulan memang yang diloloskan itu adalah seorang Abdullah Puteh.
Jadi pertanyaan, jadi semua kemudian bertanya-tanya juga suuzon, apakah ada tekanan ini kepada Panwaslih?
Jadi menurut kami, Mbak, kami sudah memutuskan berdasarkan aturan hukum yang berlaku.
Bukan karena opini atau segala macamnya.
Baik, saya ke Bang Frits dulu.
Bang Frits, apa yang terjadi sebenarnya saat ini?
Yang terjadi saat ini adalah bahwa Bawaslu itu diberikan kewenangan untuk menyelesaikan sengketa.
Sengketa itu adalah kewenangan yang diberikan oleh undang-undang kepada Bawaslu.

Dan itu adalah yang sekarang sedang menjadi, yang sedang dilaksanakan.
Saat ini di seluruh Indonesia itu ada 65 sengketa.
Yang sedang kita tangani terkait dengan pencalonan caleg.
Ya kan, baik tingkat di kabupaten kota ataupun di provinsi.
Malah kita di RI itu kita sekarang ada menangani 7 yang sekarang sedang kita tangani.
Itu sedang yang sudah selesai melalui jalur mediasi.
Sekarang kita lihat bahwa dari 65 itu yang berkaitan dengan mantan napi yang sebagaimana kita diskusikan pada malam hari ini itu ada tiga sebenarnya.
Satu di tadi Aceh, kedua di Sulawesi Utara, ketiga di Kabupaten Toraja Utara.
Ada satu lagi di Gorontalo, di Blora, dan di Provinsi Jawa Tengah.
Itu masih dalam proses untuk pendaftaran.
Nah, harus dilihat bahwa dalam menyelesaikan sengketa itu Bawaslu itu adalah sebagai pemutus terhadap sebuah sengketa.
Apabila ada perbedaan penafsiran ataupun karena ada dikeluarkannya SK ataupun berita acara.
Kemudian apa dampak dari putusan?
Kalau kita melihat pasal 14, pasal 17, dan pasal 20 dari Undang-Undang Nomor 7 tahun 2000.
Mengatakan bahwa KPU berkewajiban untuk melaksanakan putusan sengketa.
Dan juga dia punya karakter melaksanakan putusan pelanggaran administrasi.
Dan putusan sengketa pemilu.
Malah kalau kita melihat di pasal 20, KPU Kabupaten Kota dengan segera melaksanakan putusan Bawaslu Kabupaten Kota.
Artinya adalah harus dilihat bahwa pada saat Bawaslu itu melaksanakan tugas adjudikasinya dalam menyelesaikan sengketa.
Itu bukanlah dalam rangka sekedar mengirimkan rekomendasi.
Soal itu.
Tapi itu adalah putusan.
Ini bukan kata-kata KE dan PU.
Ini adalah sesuatu bahwa Bawaslu telah menjadi sebuah lembaga adjudikasi dalam hal ini.
Kalau kita melihat sebenarnya ini kan sebuah perjalanan yang panjang sebenarnya.
Kalau kita lihat cuma Ferry dan teman-teman yang lainnya.
Bahwa sejak awal bahwa Bawaslu berani untuk mengambil posisi seperti ini.
Kan bisa dianggap bahwa Bawaslu itu pro koruptor misalnya.
Tapi bukan itu poinnya.
Bahwa sejak awal Bawaslu itu telah melaksanakan fungsi pencegahan.
Itu kenapa kami bertemu dengan para partai politik.
Kami serahkan fakta integritas misalnya.
Kemudian pada saat pendaftaran, Bawaslu yang mengumumkan caleg-caleg yang terindikasi.
Punya pernah memiliki telah mantan napi koruptor misalnya.
Kami kasih tahu ke publik.
Bukankah habis itu adalah sebuah resiko kami?
Untuk mengumumkan ke publik, itu sanksi moral yang kami sampaikan kepada partai politik.
Halo partai politik, di sini masih ada loh list-list nama yang masih tersangkut terhadap mantan napi.
Lalu sekarang Bawaslu yang meloloskan.
Mantan napi koruptor.
Fungsi pencegahan.
Jadi semua fungsi sudah diambil oleh Bawaslu?
Fungsi pencegahan itu sudah kami lakukan.
Dari 232 ada 202 yang mantan napi.
Dan ingat, yang mengeluarkan itu adalah Bawaslu.
Kpu tidak pernah mengeluarkan data seperti itu.
Dari 202 yang akhirnya kan itu banyak dipotong oleh partai politik.
Saya bilang hormat partai politik.
Bahwa Anda telah melaksanakan apa yang sudah Anda laksanakan dengan fakta integritas.
Itu fungsi pencegahan yang sudah kami lakukan.
Sekali lagi, itu fungsi undang-undang.
Setelah fungsi pencegahan itu tersebut kami lakukan, sekarang kami tinggal menunggu.
Melaksanakan fungsi sengketa.
Dalam fungsi, dalam langkah untuk penindakan dan penyelesaian sengketa.
Dan karena segitu powerfulnya Bawaslu kemudian juga tidak mengindahkan PKPU dalam hal ini.
Bukan, sekali lagi bukan mengatakan bahwa Bawaslu itu powerful.
Karena putusan loh.
Itu adalah kewenangan.
harus langsung dijalankan lo
Itu adalah kewenangan yang diberikan oleh undang-undang.
Bawaslu tidak berniat untuk powerful, tapi itulah perintah undang-undang.
Kemudian setelah fungsi pencegahan tersebut kami laksanakan.
Sekarang kami fungsi penyelesaian sengketa.
Pada saat fungsi penyelesaian sengketa, kan berarti kan kami harus menjadi hakim.
Untuk melihat apakah ada hak orang yang dikurangi.
Apakah undang-undang telah memberikan sebuah batasan?
Apakah aturan yang diberikan oleh undang-undang sudah dilaksanakan olehnya undang-undang atau tidak. Itu.
Jadi persyaratan itu kami melihat dari posisi itunya.
Jadi yang harus dilihat adalah bahwa fungsi dari pencegahan.
Pengawasan dan penyelesaian sengketa itu kami laksanakan.
Dan pada saat inilah kami melaksanakan fungsi penyelesaian sengketa.
Oke, sebenarnya PKPU itu penting nggak sih sebenarnya untuk Bawaslu sendiri?
Sampai kemudian tidak masuk dalam pertimbangan.
Nanti ya dijawabnya setelah jeda, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita ingin ke legislatif itu orang yang betul-betul bersih.
Betul-betul mempunyai martabat, mempunyai kewenangan yang baik.
Kalau dia residivis masuk ke situ kan tentu tidak enak juga.
Saya bilang mencari kerja saja yang biasa harus butuh surat keterangan berkelakuan baik dari polisi.
Masa sudah jelas ada masalahnya bisa diizinkan lagi menjadi anggota.
nanti tidak sulit nanti tidak sulit nanti tidak sulit nanti tidak sulit nanti tidak sulit
Saya ke Bu Faiza. Bu Faiza, tadi ada pernyataan dari Wakil Presiden Yusuf Kala.
Yang mengatakan bahwa tujuannya kemudian PKPU itu dikeluarkan.
Supaya lembaga wakil rakyat itu bersih, kemudian mencegah residivis masuk kembali.
Ya, kita paham itu.
Iya, tapi Anda tadi juga sudah mengatakan bahwa tidak memutuskan berdasarkan opini ya Bu Faiza ya.
Jadi apa pun opini di luar.
Siapa pun itu juga ya sudah gitu ya Bu Faiza?
Enggak, kita dalam memutus ini selalu mempertimbangkan aspek hukumnya, Mbak. Baik.
Jadi mungkin informasi tambahan yang dapat saya berikan, Pak Abdullah Putih ini juga pernah sebelumnya mencalonkan dirinya sebagai gubernur.
Calon gubernur untuk Aceh.
Nah, ada untuk pilkada di Aceh, selain undang-undang yang sifatnya itu adalah bersifat nasional.
Kami juga punya undang-undang khusus, yaitu Undang-Undang tentang Pemerintahan Aceh.
Di mana di salah satu pasal dalam undang-undang tersebut juga memberikan membatasi bagi mantan narapidana koruptor.
Kemudian inilah yang kemudian oleh Pak Abdullah Putih ini dilakukan judicial review ke MK.
Dan MK juga membatalkan pasal itu dan memberikan ruang bagi beliau untuk dapat mencalonkan dirinya.
Dalam kontestasi pilkada.
Kemudian memang benar bahwa PKPU dapat dibatalkan oleh putusan Mahkamah Agung.
Ataupun dapat dilakukan judicial review ke MA.
Pak Abdullah Putih juga sudah melakukan upaya ini.
Tapi kemudian karena proses judicial review di MK belum selesai.
Makanya MA tidak melanjutkan judicial review.
Terkait pasal yang mengganjal mantan narapidana koruptor ini.
Untuk melakukan judicial review terhadap PKPU tersebut, Mbak.
Oke, Bang Frits, sebenarnya PKPU itu dipertimbangkan tidak sih oleh Bawaslu?
Harus dilihat bahwa PKP itu kan adalah pelaksanaan dari sebuah undang undang.
Norma itu diatur di dalam undang undang.
Dan PKPU itu dibutuhkan sebagai pelaksanaan daripada undang-undang.
Sekarang pertanyaan adalah apakah PKPU tersebut adalah bertentangan dengan undang undang atau tidak?
Kami tidak dalam fungsi untuk menyatakan itu batal demi hukum atau bukan.
Itu bukanlah kewenangan daripada Bawaslu.
Itu adalah kewenangan daripada Mahkamah Agung.
Tapi di dalam menjalankan fungsi kami sebagai pengawas pemilu dan untuk menyelesaikan sengketa.
Adalah kewajiban hukum kami untuk patuh kepada undang-undang.
Dan terhadap batasan tersebut tidak diatur oleh undang undang.
Berarti termasuk turunannya juga tidak menjadi pertimbangan?
Tidak menjadi, bukanlah menjadi pertimbangan.
Tetapi karena pasal tersebut tidak diatur dalam undang-undang, maka
Maka kami lebih memilih untuk patuh kepada undang undang dan bukan kepada PKPU terkait hal itu.
Ya kan, terkait hal itu.
Kan pencalonan itu kan banyak.
PKPU 20 itu kan tebal, Mbak.
Iya, terkait hal ini.
Terhadap hal.
Terhadap hal ini yang kami bahas.
Itu kami lebih patuh kepada undang undangnya.
Ya, pertama selamat dulu untuk Bu Faiza di Panwasli Aceh, Toraja Utara, Sulawesi Tenggara.
Sulawesi Utara yang sudah membuka keran ya.
Kesempatan baik bagi koruptor untuk duduk kembali di kursi kekuasaan.
ada kesempatannya berarti ya
Ada kesempatannya itu.
Saya ingin melihat dari tiga hal ya.
Kesalahan yang muncul dalam perspektif Bawaslu.
Bawaslu sudah memposisikan dirinya menilai peraturan KPU bertentangan dengan undang-undang.
Itu bukan kewenangan Bawaslu.
Bukan kewenangan Bu Faiza.
Bukan juga kewenangan Pak Frits Edward Siregar.
Tapi kewenangan Mahkamah Agung.
Apa pun yang ada dalam perspektif Bawaslu.
Bahwa PKPU ini melanggar undang-undang.
Forumnya bukan di Bawaslu.
forumnya di mahkamah agung
Forumnya di Mahkamah Agung.
Bawaslu tidak boleh menafsirkan peraturan KPU itu bertentangan dengan undang-undang.
Itu Mahkamah Agung.
Nah, kalau dilihat bahasanya kami mempertimbangkan.

Itu salahnya.
Makanya begitu mereka mengatakan kami lebih menggunakan undang undang karena PKPU bertentangan dengan undang undang.
Mereka sudah menyatakan bahwa PKPU ini bertentangan dengan undang-undang.
Padahal bukan hak Bawaslu.
Bahwa Bawaslu sudah lari dari semangat yang mereka gelorakan sendiri.
Mereka sudah kontradiktif dengan pernyataan Bawaslu sendiri.
Misalnya, Bawaslu mengumandangkan agar partai-partai tidak mencalonkan.
Ini agak bertentangan.
Membuka ruang ya.
Membuka ruang dan tentu saja kalau kita baca dari alasan Bu Faiza.
Bahwa Pak Abdullah Puteh sudah berupaya di Mahkamah Agung untuk menguji.
Tapi karena undang undangnya sedang diuji di Mahkamah Konstitusi, tidak boleh jalan di Mahkamah Agung.
Biarlah kami dalam tanda kutip ya.
Biarlah Panwasli Aceh yang kemudian memutuskan bahwa PKPU ini bertentangan dengan undang-undang.
Secara tidak langsung beliau berkata begitu.
Ketiga, yang menurut saya lebih fatal lagi.
Bicara substansial dari proses penyelenggaraan pemilu.
Ini ada analogi yang baik menurut saya.
Tukang ikan itu kalau yang curang, dia akan membiarkan pemilih ya, orang yang membeli ikan.
Itu salah pilih.
Ikan yang busuk semua dipilih.
Tapi penjual ikan yang baik, penyelenggara pemilu yang baik akan menyingkirkan ya ikan-ikan yang busuk.
Ditaruh di tong sampah ya, dibuang ya, tidak di.
Disajikan ikan-ikan yang baik.
Karena berharap pembeli mendapatkan keuntungan dari hasil jualannya.
Jadi tidak untung sendiri.
Nah, analogi inilah, analogi demokrasi dalam proses pemilihan.
Penyelenggara pemilu akan berupaya sungguh sungguh ya.
Agar pemilih tidak salah pilih.
Ingat, tingkat kemampuan kepahaman para pemilih itu berbeda-beda.
Ini bukan negara maju.
Di timur sana, di Sumatera, ya, di Jawa, di daerah-daerah tertentu ada pemilih kita yang mungkin tidak mengenal baik siapa pemilihnya.
Bahkan di kajian soal pemilu di negara maju, Pak Frits ahlinya ini.
Bahwa seperti di Amerika bahkan ada pemilih yang ketika ditanya kenapa Anda memilih koruptor?
Oh, saya tidak tahu.
Karena sudah disajikan oleh penyelenggara pemilu ya salah pilih.
Nah, menurut saya di sinilah khilaf besarnya.
Kalau menurut saya konstitusi kan merancang yang diturunkan melalui undang undang.
Bawaslu ini tugasnya melaksanakan peraturan KPU salah satunya.
Peraturan KPU ini adalah teknis jabaran dari undang-undang.
Maka yang ditegakkan Bawaslu semestinya adalah PKPU.

Nah, ini sebaliknya.
Bawaslu memposisikan dirinya sebagai bukan majelis adjudikasi lagi.
Tapi kalau tidak Mahkamah Agung ya Mahkamah Konstitusi. Tapi.
Tapi sebenarnya kalau menurut Anda, Bang Fer, punya taji nggak sih sebenarnya PKPU ini?
Harusnya punya taji.
Kalau Bawaslu saling.
Harusnya semuanya juga mempunyai persepsi yang sama dong.
Betul, ini kan saya pikir nih mungkin bisa diklarifikasi oleh Pak Frits, publik memikirkan begini.
Bawaslu dan KPU ini seperti Tom and Jerry.
Hari ini begitu KPU punya kewenangan yang dihajar Bawaslu.
Hari ini KPU yang punya apa, Bawaslu punya kewenangan, dilupakan itu PKPU.
Jadi ini kita melihat kok tidak tuntas-tuntas, padahal mereka ini bersaudara.
Ini yang kita heran ya.
Kok PKPU nggak dihargai begitu.
Nah, itu kan tadi ada beberapa yang sedang diproses, berproses ya.
Jadi di Blitar juga ada Edi Muklison mengajukan gugatan sengketa juga.
Alasannya ya memang logis tapi agak ya begitu.
Jadi PKPU pasal 78 tidak ada larangan ex napi koruptor mendaftar sebagai bacalek ke KPU.
Lalu katanya yang ada justru pasal 4.
Menyatakan partai politik dalam menyeleksi tidak boleh menyertakan napi bekas korupsi.
Jadi itu bukan ranah KPU menentukan bacaleg bisa daftar atau tidak.
Itu ranah partai politik.
Toh Partai Golkar mendaftarkan saya.
Jadi dia tetap merasa mendapatkan pembenaran atas itu gitu loh.
Dia tidak lengkap bacanya di pasal 7 itu.
Nah, itu dia makanya.
Kan kembali artinya PKB.
Karena apakah ini kemudian dampak setelah Bawaslu memenangkan beberapa, meloloskan beberapa napi ekskoruptor.
Kemudian semua yang.
mendapat label ekskoruptor rame-rame sekarang.
Kita bahas setelah jeda di CNN Indonesia.
Terima kasih Bawaslu.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya mau ke Bu Faiza terakhir.
Bu Faiza, masih bersama kami?
Bu Faiza, bagaimana nanti?
Apa yang akan dilakukan jika kemudian bagaimanapun Abdullah Puteh sudah diloloskan dan kemudian ini menjadi patron atau
Langkah ini kemudian diikuti oleh calon-calon anggota legislatif lainnya yang ex koruptor?
Yang kemudian sama-sama mengajukan sengketa.
Yang pertama kan kita tentu akan melihat dulu apa materi yang akan disengketakan.
Saya ingin koreksi sedikit bahwa Panwasli bukan bertindak malah melebihi MK dan MA dalam hal ini.
Tapi dalam pertimbangan kita memutus sengketa yang diajukan oleh Abdullah Putih kemarin itu.
Kita juga menggunakan jurisprudensi daripada keputusan MK.
Di mana MK juga seperti di putusan MK nomor
42 dan 51.
Memberikan ruang kepada mantan terpidana yang bisa mencalonkan sebagai kontestasi dalam pemilihan umum.
Dan kemudian juga Undang-Undang Nomor 7 itu juga mengatakan bahwa seorang narapidana itu bisa mencalonkan dirinya.
Apa namanya, kalau dia secara terbuka dan jujur sudah mengumumkan dirinya kepada publik bahwa dia itu adalah mantan narapidana.
Seperti itu, Pak.
Jadi kalau misalnya nanti ada timbul lagi permohonan penyelesaian sengketanya yang memang materinya itu adalah seperti ini.
Saya mau bertanya, Bu.
Bu Faiza, Bang Ferry.
Saya bertanya.
Salah satu kewenangan Bawaslu, Panwasli dan segala macamnya itu kan.
Menegakkan peraturan KPU.
Kenapa kemudian peraturan ini sama sekali tidak Ibu pertimbangkan?
Apalagi kan yang tugas pokok.
Bawaslu dan yang lainnya soal peraturan KPU.
Karena itu proses penyelenggaraan pemilu.
Jadi bukan ibu bukan penegak putusan Mahkamah Konstitusi, bukan eksekutorial putusan MK kan?
Tapi kita dalam memutus itu kita menggunakan jurisprudensi, Pak.
Jadi ada pertimbangan.
Jadi kalau misalnya betul memang PKPU itu adalah merupakan.
Aturan teknis yang menjabarkan Undang-Undang Nomor 7.
Di Undang Undang Nomor 7 itu tidak menyebut bahwa mantan narapidana yang tiga itu harus dianulir.
Tetapi semuanya itu yang di huruf G, saya ulang kembali, tidak pernah dipidana penjara berdasarkan putusan pengadilan.
Kecuali secara terbuka.
Nah, kalau seorang Abdullah Putih kemarin, dia sudah mengemukakan dirinya, sudah mempublis dirinya bahwa dia itu adalah mantan terpidana.
Artinya persyaratan ini sudah dia penuhi seluruhnya.
Makanya kami mengabulkan permohonan penyelesaian sengketanya.
Bu Faiza, terakhir dari saya.
Jangan sampai sebenarnya publik itu, publik saat ini punya pikiran seperti ini.
Bagaimanapun seorang.
Ex koruptor yang ingin nyalek akan melakukan segala cara agar bisa kembali mendapatkan posisinya.
Termasuk kemudian mencari celah dari undang-undang, dari peraturan yang bisa kemudian dibalikkan untuk bisa memberikan ia kemenangan.
Jangan sampai ini kemudian sekarang point of view itu digunakan dan berhasil digunakan oleh Bawaslu, Panwaslih yang ada di Aceh kemudian sekarang memenangkan Abdullah Puteh.
Kita paham itu, Mbak.
Ketika memang kita sangat taat kepada peraturan.
Kalau misalnya undang-undang mengatakan demikian, ya kita juga akan paham.
Nah, bagaimana kalau misalnya ada nanti mantan teroris mungkin.
Ada nanti mantan pembunuh yang mengajukan dirinya sebagai caleg.
Berarti dengan PKPU itu boleh.
Tapi untuk yang ini tidak boleh begitu.
Bagaimana Bu Faiza?
Maksudnya begini, kalau misalnya hanya dibatasi untuk tiga mantan terpidana di dalam PKPU dan yang lainnya itu tidak dibatasi.
Sementara undang-undang itu tidak membatasi untuk tiga mantan narapidana tersebut.
Ya, tapi disebutkan.
Narapidana korupsi kan ada kan di situ?
Iya, di PKPU iya, tapi di undang-undangnya tidak, Mbak.
Oke, Bu Faiza, artinya Anda mengerti betul bahwa saat ini juga banyak ekskoruptor yang akan kemudian melakukan sengketa.
Dan kemungkinan besar akan melakukan landasan yang sama.
Lolos di Panwaslu, kemudian lolos di.
Nyalek lagi bahwa ini sudah membuka keran.
Anda tahu betul itu?
Saya yakin Anda paham itu.
Itu maksud saya tadi.
Oke, Anda paham itu.
Baik, terima kasih Bu Faiza.
Ketua Panwaslih Provinsi Aceh.
saya boleh merespon
Enggak, belum, sebelum masuk dari.
Saya perlu merespon.
Enggak, kalau saya perlu juga bikinnya.
Buat dia klarifikasi, Bang.
Di dalam PKPU itu ada tiga.
Kejahatan yang mau dihentikan.
Agar tidak masuk ke dalam ruang politik kita.
Satu, pelaku kejahatan seksual terhadap anak.
Narkoba dan koruptor.
Nah, besok kalau ada calon.
Pernah menjadi terpidana pelaku kejahatan seksual terhadap anak.
Narkoba karena putusan Panwaslih ini.
Akan membiarkan mereka untuk maju.
Ada aturan yang membiarkan.
Orang-orang yang bermasalah masuk ke ruang ruang.
Ruang penentu kebijakan publik kita.
Jadi bayangkan ini.
Jadi ini bukan hanya sekedar soal koruptor saja.
Tapi ada kejahatan-kejahatan yang berpotensi berulang.
Nah, ini yang mau diawasi.
Nah, kalau dia berpotensi berulang.
Kenapa kemudian diberikan sebuah peraturan khusus?
Untuk kemudian mencegah.
Agar kejahatan itu tidak dilakukan oleh pejabat kita.
Nah, ini bukan hanya soal koruptor.
Bawaslu akan membiarkan orang orang seperti itu.
Saya mau untuk merevise statement dari Mbak Fitri.
Bahwa seakan-akan kita membuka keran.
Bagian dari esensi pemilu itu adalah.
Itu dua esensi utama.
Dari proses pemilu ini sendiri.
Kalau kita mau bubarkan semua.
Kita kembali saja zaman dulu semuanya tinggal diatur.
Tapi kan bukan begitu.
Setiap orang boleh punya hak untuk memilih.
Dan yang lain-lain itu adalah bagian dari administrasinya.
Itu kenapa ada misalnya.
Anak-anak tidak boleh memilih?
Ya kan kalau kita lihat.
Bahwa putusan MK di tahun 2009 saja.
Misalnya orang yang tidak terdaftar dalam C6.
Yang tidak dalam daftar pemilih.
Misalnya masih bisa memilih.
Kemudian kita bilang.
Kalau kita ingat dia punya sejarahnya.
Kalau kita masih ingat.
Bahwa dulu mantan ex PKI tersebut tidak bisa menjadi caleg.
Sepanjang umur hidupnya.
Itu kemudian tidak boleh.
Kemudian kan ada putusan MK untuk mengembalikan hak mereka.
Ada pembatasan hak yang tidak boleh secara permanen.
Kalau kita melihat.
Yang dilakukan oleh Bawaslu sekarang.
Memang tidak populer.
Dari satu sisi.
Bahwa kita seakan-akan buka keran.
Abuse of power dari sebuah institusi.
Itu dapat menciptakan abuse of power.
Yang oleh begitu banyak institusi.
Undang-undang telah membagi kewenangan.
Antara satu lembaga.
KPU, Bawaslu, DKP.
Semua itu telah diberikan oleh kewenangannya.
Siapa yang abuse of power di sini yang Anda tunjukkan?
Kalau kita lihat.
Yang merasa bahwa dirinya tidak dibatasi oleh undang-undang.
Sedangkan Bawaslu.
Kami Pak, kalau ingat.
Sebagai sumpah seorang Bawaslu adalah.
Untuk menjaga Pancasila.
Dan melaksanakan undang-undang dasar.
Dan peraturan perundang undangan.
Peraturan perundangan adalah undang-undang.
Pada saat misalnya.
ada peraturan perundang undangan
pada saat misalnya
Orang.
Dan kita terlibat untuk penghilangan hak orang.
Apa bedanya kita dengan yang lain?
Kalau kita lihat kenapa ada Bawaslu?
Kalau dibilangnya kenapa ada esensi Bawaslu?
Untuk melindungi orang.
Dan juga untuk melindungi para penyelenggara.
Dan peserta pemilu.
Di situlah peran dari Bawaslu.
Untuk melindungi hak hak tersebut.
Anda mengatakan tadi right to vote.
Saya tidak mau memilih seorang ex koruptor.
Itu hak Anda.
Saya juga tidak mau memilih seorang.
Begitu juga dengan right to be candidate.
Oke, katakanlah dia seorang pejabat negara.
Kemudian masih memikirkan untuk dirinya sendiri.
Untuk bisa dipilih.
Sekalipun sudah menjadi seorang koruptor.
Itu di mana apa ya?
Masalah bagi saya. Iya.
Mbak Putri, saya perlu merespon.
Apa yang disampaikan Pak Frits benar.
Tapi belum lengkap.
Kenapa belum lengkap?
Ada di mana-mana pembatasan.
Itu sebabnya kalau kita belum cukup umur menjadi presiden.
Tidak hanya soal undang-undang.
Tidak hanya soal putusan pengadilan.
Karena kalau menurut konstitusi.
Hanya melalui undang-undang.
Kenapa sekarang patuh kepada undang undang yang tidak taat sama konstitusi?
Karena selama undang-undang itu masih ada kan? Undang-undang itu.
Tapi konstitusi juga masih ada.
Iya, itu kan juga.
Jadi hormati undang-undang yang tertinggi begitu ya.
Nah, kalau menurut saya.
Informasi sebelah apa yang ditegakkan yang masih timpang ini yang perlu diluruskan.
Bagi saya Bawaslu dan KPU pasti bisa menemukan solusinya.
Agar publik pemilih kita tidak salah pilih orang.
Jangan karena hanya untuk memperjuangkan right to be candidate-nya koruptor.
Lalu dibuka ruang.
Tapi juga ada right to vote yang harus jelas siapa yang mau dipilih.
Nah, publik kita ini mohon maaf saja.
Tidak semuanya sadar siapa yang mereka pilih.
Maka mestinya penyelenggara pemilu melakukan langkah langkah khusus.
Agar tidak hanya menyelamatkan pemilih.
Tetapi lembaga kekuasaan kita.
Nah, kalau saya melihat sebenarnya tinggal.
Bawaslu mau enggak berbicara baik baik dengan KPU?
KPU mau tidak menemukan solusi alternatif?
Agar proses ini demi kebaikan bersama.
Bisa kemudian menghasilkan produk pemilu.
Yang betul-betul diharapkan publik bersama.
Jadi jangan sampai gontok-gontokan.
Dan bicara undang-undang.
Jangan lupa ada konstitusinya.
Oke, Bang Frits, berarti next misalnya besok atau 2 sampai 3 hari lagi.
Misalnya ada ex koruptor yang akan melakukan sengketa.
Ada chance kemenangannya semakin besar ya.
Dengan kemudian di ini.
Bahwa harus kita kembali kepada undang-undang.
Apakah persyaratan untuk menjadi calon tersebut.
Ada pembatasannya bahwa mantan napi tidak bisa menjadi calon.
Dan itu di pasal 181G kan sudah diatur.
Artinya berarti tiga golongan yang disebutkan oleh dalam PKPU itu.
Sekarang chance terbuka kembali.
Melalui jalur hukum, melalui Bawaslu. Itu.
Itu bisa terlihat di sana sekarang.
Mau tidak mau ya.
Kan adalah fungsi sengketa.
Itu adalah untuk menyelesaikan sengketa terhadap proses pencalonan.
Bahwa kan tidak bisa dikatakan bahwa setiap daripada mereka pasti lolos.
Kan kita tidak tahu apakah dokumennya lengkap atau tidak.
Administratif ya. Apakah ada hal yang lain.
Tetapi Bawaslu sekali lagi mengacu kepada pasal 182.
Daripada undang-undang di dalam memutuskan hal ini.
Karena bukan tidak mungkin sekarang para ex koruptor.
Sekarang mungkin sedang belajar kepada ex koruptor lain yang sudah berhasil.
Bawaslu siap untuk itu?
Kita lupa bahwa ex koruptor juga warga negara Republik Indonesia.
Yang haknya dilindungi oleh undang undang dasar.
Termasuk pelaku kejahatan seksual dong.
Kita harus lihat bahwa kita ini adalah warga negara.
Dan hak itu tetap harus dilindungi. Setiap orang punya Harus dibatasi.
Oke, baik, baik. Terima kasih Bang Ferry.
Bang Frits, terima kasih banyak untuk diskusi yang menarik pada malam hari ini.
Kami CNN Indonesia Prime News segera kembali, tetap bersama kami.